Gara-gara Pipi cemburu, Mimi nggak jadi dapat kerjaan.
Kan Pipi teh udah minta maaf atuh.
Pokoknya kita harus ke rumah Pak Irfan.
Tanyain lowongannya masih ada apa udah ada yang ngisi.
Emangnya Mimi nggak bisa kerjaan yang lain aja?
Emang kenapa kalau Mimi jadi babysitter? Nggak suka?
Uluh uluh, udah atuh udah. Malu.
Jak, Potati gimana?
Ah, udah. Dulu kalau dia sakit, gue yang rawat.
Sekarang udah ada emak, gue nggak bisa apa-apaan.
Jadi kerja sama Pak Irfan.
Supaya gak kerja sama dia.
Udah bagus dah.
Soalnya udah gue tawarin sama istrinya Bang Harun.
Sekarang istri saya jadi marah sama saya.
Lu pakai cemburu segala.
Gue jadi pusing.
Dengerin lu berdua.
Ya kalau lu pengen ngerawat istri lu.
Ngapain lu masih di sini?
Perasaan dulu waktu istri lu masih di kampung.
Dia nggak macem macem.
Kayaknya kamu bisa jadi suami yang baik.
Ineke sama Citra kapan balik?
Gua kagak tahu dah, Rod.
Tapi SMS gue belum dibalas.
Udah capek-capek mancing.
SMS juga kagak dibales.
Kalau SMS gue belum dibalas.
Tapi kan ini kita kagak dapat apa-apa.
Ikannya dapat yang gede nih.
Bun Bun mau nggak jadi babysitter?
Kalau Bun Bun jadi babysitter.
Gaji yang Bu Nur dapetin.
Pasti lebih besar dari komisi Bun Bun bikin rendang.
Bun Bun bukan gak mau, Ai.
Tapi Bun Bun gak enak sama Bu Nurmala.
Lagian, Ai Ai cari kerja buat Ai Ai.
Bukan buat Bun Bun.
Bang udah pulang.
Udah turun apa belum?
Bapak dapat ikan nih.
Gara-gara Pipi cemburu.
Mimi gak jadi dapat kerjaan.
Kan Pipi teh udah minta maaf.
Pokoknya kita harus ke rumah Pak Irfan.
Tanyain lowongannya masih ada.
apa udah ada yang ngisi

Emangnya Mimi nggak bisa kerjaan yang lain aja?
Emang kenapa kalau Mimi jadi babysitter? Nggak suka?
Udah atuh udah.
Malu kalau kedengaran sama tetangga, Tis.
Kamu juga, Tis.
Harus percaya atuh sama istri.
Iyo juga sama.
Kalau kerja di orang lain.
Jangan tergoda atuh.
Kok Papa udah pulang?
Dagangan papa habis.
Kurang ini, Pak.
Kan Bobby sekarang lesnya naik tingkat.
Jadi bayarannya juga naik.
Kamu teh masih mau jadi babysitter?
Sok atuh, mumpung masih siang.
Sekarang ke rumahnya Pak Irfan.
Besok sudah bisa mulai kerja enggak?
Bobby juga, Pak.
bobby juga pak
Kamu mau naik tingkat di tempat les bahasa Inggris ya?
Tingkat yang baru.
Mulainya minggu depan.
Bisa dicicil nggak bayarannya?
Nanti Bobby tanya dulu ya, Pak.
Soalnya papa ada uang buat les kamu.
Adanya bulan depan.
Nggak usah deh, Pa.
Bobby mau berhenti aja les bahasa Inggrisnya.
Bobi kan bulan depan mau ujian.
Bobby mau fokus belajar buat ujian dulu.
Kok makan rendangnya nggak pakai nasi?
Ibu indak mau makan kok.
Ibu cuma nyemil.
Kenapa gak makan?
Belum ada yang datang untuk melamar kerja lagi kok.
Jadi saya bilangnya besok aja ya.
Saya nggak jadi ambil babysitternya.
Soalnya ibu saya mau pindah ke sini tinggal bersama saya.
Panas banget hari ini.
Akhir akhir ini pesanan kita semakin sedikit, Pak.

Makanya abang langsung datang kemari.
Tadi kagak diangkat.
Soalnya Mai lagi repot.
Sudah ke dokter?
Tadi baru minum obat aja.
Tapi belum turun-turun juga panasnya.
Mau abang antar?
Jak, bangunin lu si Tati.
Kita bawa ke dokter aja sekarang ya.
Dianterin no sama Om Herman.
Mak mau ganti baju dulu.
Tat, lo kenapa?
Lu punya mata kagak sih?
Udah tahu bininya.
Diinjek lagi kakinya.
Bukan Bang Ojak, Mak.
Tapi Om Herman.
Juga sih, Tat.
Kalau jalan tuh hati-hati.